Kantor Pelayanan Pajak Pratama Mampang Prapatan.
Membuka layanan tatap muka bagi wajib pajak yang memerlukan bantuan.
Dalam melaporkan SPT pajak mereka.
Di hari terakhir batas pelaporan surat pemberitahuan tahunan.
Atau SPT pajak penghasilan wajib pajak orang pribadi hari ini.
Wajib pajak terus berdatangan sejak antrean dibuka pukul 8 pagi.
Kepala KPP Pratama Mampang Prapatan, Edison menyatakan.
Ada kenaikan jumlah wajib pajak yang sudah melapor pada tahun ini dibandingkan 2020 lalu. Oh, dibandingkan tahun lalu, tahun ini terjadi peningkatan hampir 35% sampai dengan pagi ini ya. Kalau tahun lalu di tanggal
Hari ini sampai dengan pagi ini tepatnya itu ada 15.000 wajib pajak, lebih dari 15.000. Kenaikan ini tentunya menggembirakan. Wajib pajak yang datang mengaku terbantu dengan adanya layanan tatap muka ini.
Sangat membantu ya, petugasnya juga sangat membantu.
Terus step-stepnya juga diberitahuin dengan sabar.
Terus juga saya sendiri pun sangat, walaupun berkali-kali, tapi tetap bingung.
Tapi alhamdulillah dari petugasnya dari mulai pintu masuk sampai saya dibantu di meja juga sangat membantu. Udah
2 minggu yang lalu saya terhambat.
Tapi nggak ada feedback dari pajak online-nya.
Cuman nggak masuk-masuk tuh.
Baru tadi bisa ditolong oleh petugasnya, baru masuk tuh, Mbak.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan sudah menerima lebih dari 9,9 juta laporan pajak orang pribadi.
Jumlah ini meningkat.
Dibandingkan periode yang sama pada tahun sebelumnya.
Bagi Anda yang masih belum melaporkan SPT pajak Anda,
Masih ditunggu hingga pukul 23.59 waktu Indonesia Barat.
Hindari denda administrasi, apalagi penyitaan aset yang akan dilakukan oleh Ditjen Pajak.
Jika Anda melewati batas waktu yang telah ditentukan.
Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.